Dan kita akan membahasnya sore hari ini di Politics of the Week.
Melihat geliat politik sepekan ini.
Sudah bergabung Direktur Eksekutif Parameter Politik Indonesia,
Mas Adi Praitno. Mas Adi, selamat sore.
Selamat sore Mbak Putri.
Terima kasih sudah bergabung sore hari ini.
Kita bicara yang pertama, kita lihat dulu soal PSI dan Prabowo.
Yang Anda lihat sekarang, hubungan seperti apa sih yang terbentuk di antara keduanya?
Karena begini, sepertinya ada yang terpancing juga.
Ada partai politik yang kemudian akhir-akhir ini seperti merasa dihianati nih.
Kalau menurut Anda, apa yang sebenarnya terjadi saat ini di antara Prabowo dan PSI?
Saya kira ini adalah semacam rekonsiliasi politik pertama ya antara Gerindra dan PSI.
Semua publik tahu kedua partai ini memang sejak lama bagaikan minyak dan air.
Yang sama sekali sulit untuk disatukan.
Kita tahu persis sejak 2014 yang lalu musim pilpres.
PSI itu merupakan partai politik yang paling agresif menyerang Prabowo.
Mengkritik secara keras dan mengkritik secara terbuka.
Jadi pertemuan kemarin itu sebenarnya membuat begitu banyak orang kaget.
Apa yang kemudian membuat PSI mau menerima Prabowo Subianto untuk berkunjung yang pertama kalinya.
Sepanjang 10 tahun terakhir ini yang kemudian menyatakan ada kesamaan, ada chemistry.
Dan di situ ada puji pujian yang cukup luar biasa terhadap Prabowo Subianto.
Dan meski pada saat yang bersamaan sebenarnya.
PSI itu mengkritik perilaku ataupun apa.
Namanya kebiasaan dari teman teman PDIP yang menurut PSI itu sering kali tidak menganggap dukungan politik PSI kepada Ganjar.
Yang hasil dalam rembuk rakyat mereka yang secara definitif itu dianggap dan diabaikan.
Bagi saya, PSI kenapa menerima Prabowo Subianto itu dalam suasana gemuruh, dalam suasana amarah.
Dan dalam suasana kekecewaan kepada PDIP karena dukungan politiknya kepada Ganjar itu.
Tidak dianggap. Nah, itu yang sepertinya membuat PSI untuk yang pertama kalinya membuka hati dan membuka komunikasi dengan Prabowo Subianto.
Tapi ingat Putri, ini kan kalimatnya sayap. Apa yang disampaikan oleh Sis Grace misalnya, menyebutkan bahwa.
Ya tondo tondonya memang jelas, tapi semuanya ini sangat tergantung bagaimana arahan tegak lurusnya perintah dari Jokowi sebagai presiden.
Ini yang sepertinya belum definitif betul bahwa ada komunikasi iya.
Bahwa ada puji pujian terhadap Prabowo iya, tapi sebelum ada pernyataan dan deklarasi resmi dari PSI kepada Prabowo.
Maka sepanjang itu juga akan ada dinamika dinamika politik yang saya kira juga akan banyak kejutannya.
Apalagi pada saat yang bersamaan misalnya kita tahu PSI rasa rasanya dalam waktu dekat ini menurut pengakuan mereka.
Satu sisi memang membuka hati kepada Prabowo, tapi sisi yang lainnya membuka komunikasi dengan PDIP.
Karena kalau mau jujur sebenarnya melihat basis konstituen, melihat elit-elit dan para pendukung dari PSI itu sebenarnya lebih condong kepada Ganjar Pranowo.
Bukan kepada Prabowo Subianto. Ini yang sepertinya bagaimana PSI mencoba untuk menjadi jalan tengah di mana antara pemilih yang lebih ke Ganjar dan elit-elitnya yang belakangan ini.
Terlihat mesra dengan Prabowo Subianto.
Tentu PSI tidak buru buru untuk memutuskan pada siapa sebenarnya sikap politiknya.
Mas Adi, di atas kertas ini menguntungkan atau tidak sih sebenarnya dukungan dari PSI?
Karena tadi Adi sudah mengatakan seolah-olah atau dukungan PSI selama ini kepada Ganjar Pranowo tidak dianggap.
Jangan-jangan ada yang melihat ya PSI mendukung atau tidak mendukung tidak berpengaruh signifikan kepada bakal capres tertentu, misalnya begitu.
Ya.
Saya kira begini secara prinsip ya.
Dalam sistem one man one vote, di mana seorang presiden dipilih langsung oleh rakyat.
Sekecil apa pun dukungan politik itu tetaplah penting.
Tidak mungkin ada angka 10 tanpa ada angka 1.
Tidak mungkin ada angka 1000.
Tidak mungkin ada angka sejuta tanpa ada angka satu, Putri.
Itu kalau dikonversi jadi suara kurang lebih sekitar 2 juta orang loh.
Kalau 2 juta orang ini bisa dikonsolidasi oleh PSI mendukung salah satu capres.
Itu saya kira suaranya cukup signifikan dan tidak bisa dinafikan.
Oleh karena itu memang sekalipun belakangan ini kita sering menafikan bahwa partai partai non parlemen itu dianggap tidak signifikan.
Dianggap tidak penting.
Ingat, partai seperti PSI, mereka punya anggota DPRD.
Di provinsi ada, di kabupaten ada, dan di kota ada.
Memang di Senayan, di DPR pusat nggak ada.
Tapi di daerah daerah mereka punya mesin, mereka punya konstituen, mereka punya jaring, dan mereka punya tim sukses.
Ini yang saya kira bahwa dukungan partai politik non parlemen jangan pernah dipandang sebelah mata, tidak ada artinya.
Apa pun judulnya, sekecil apa pun suara mereka, itu tetaplah penting sebagai upaya untuk menambah kekuatan politik.
Kalau suara PSI misalnya 2 juta itu mendukung capres tertentu.
Jokowi saja di 2014 yang lalu menangnya kan tidak sampai 2 juta.
Tidak signifikan amat. Oleh karena itu.
Sekecil apa pun suara PSI tidak lolos parlemen tetaplah penting.
Apalagi PSI ini sangat jago memainkan narasi politik.
Tapi poin saya bukan di situ sebenarnya.
kenapa psi itu dukungan politik
Psi itu dukungan politiknya dianggap diacuhkan dan bahkan dinilai tidak dianggap oleh PDIP.
Karena problemnya dua hal.
Saat itu PSI mendeklarasikan dukungan politiknya ke Ganjar.
Sebelum ada keputusan politik resmi dari PDIP Ganjar sebagai capres definitif.
Jadi dukungan itu dianggap gugur dan dianggap mendahului partai PDIP ya.
Yang kedua, PSI ini dianggap tidak ada komunikasi dan koordinasi kepada PDIP.
Supaya kampanye ataupun deklarasi politik mereka terbuka disampaikan kepada PDIP.
Dan mendukung Ganjar ada di situ.
Dua hal ini yang sepertinya membuat ada tembok tebal.
Seakan akan PSI dan PDIP itu sedang berjarak betul.
Padahal kalau mau jujur ya.
Kalau PSI memang iman politiknya tetap kepada Ganjar.
Tinggal di apa namanya, tinggal Rakyat. Komunikasi aja gitu ya.
Tinggal rembuk rakyat ulang, tinggal deklarasi ulang, tinggal datang ke PDIP.
Tinggal komunikasi selesai, nggak ada persoalan.
Tapi rasa rasanya bagi PSI nggak mau juga digitukan.
Makanya dalam pernyataannya PSI ketemu dengan Prabowo Subianto mengatakan.
Kita berterima kasih kita yang masih anak kemarin sore dikunjungi oleh Menhan.
Dikunjungi oleh ketum partai yang perolehan pilihnya nomor dua.
Itu kan seakan akan satu sinyalmen kritik kepada pdip.
Debat lanjutan.
Iya, apalagi ada kalimat lanjutan.
Bahkan kalau dengan di sana kita ini harus merangkak datang mereka.
Itu kan semacam sindiran keras sebenarnya kepada pdip.
Terlepas apa pun ya sikap ketersinggungan PSI kan cuma satu hal.
PDIP itu partai keadilan.
Jadi siapa pun yang mau mendukung kadernya, komunikasi baik baik dengan kadernya.
Sampaikan secara terbuka.
Dan deklarasinya juga harus melibatkan PDIP.
Seperti yang dilakukan oleh Perindo, yang dilakukan oleh P3.
Termasuk yang dilakukan oleh Hanura.
Di situ ada PDIP, di situ ada Ganjar sebagai kandidat capres.
Ya, Mas Adi, oke, kita tinggalkan soal PSI dan Prabowo, kita melihat nanti.
Apakah ini akan berlanjut komunikasinya dan kerjasamanya gitu ya?
Apalagi masih menunggukan tegak lurus Presiden Joko Widodo.
Nah, sekarang kita beralih ke soal uji materi capres-cawapres.
Karena ini menjadi sebuah perhatian masyarakat.
Soal uji materi ini banyak kemudian pertanyaan sekarang.
Karena bagaimanapun tren pemimpin usia muda itu sudah muncul di banyak negara yang terdekat.
Itu bagaimanapun Thailand misalnya kita lihat dalam pemilu.
Nanti dijawab setelah jeda ya, Mas Adi ya.
Kita sekarang jeda dulu, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom. Kami masih berbincang soal Politics of the Week.
Ada dua hal yang menjadi ramai diperbincangkan di dunia politik.
Soal PSI yang didatangi bakal Capres Prabowo Subianto.
Dan berikutnya soal uji materi undang-undang pemilu berkaitan dengan batas usia capres-cawapres.
Mas Adi, mengapa ini menjadi isu besar saat ini, Mas Adi?
Ya, pertama karena memang soal uji materi ambang batas syarat minimum pencapresan ini dikaitkan dengan Gibran.
Kalau tidak dikaitkan dengan Gibran, saya kira memang uji soal ambang batas minimum umur pencapresan ini tidak akan ramai, Putri.
Karena kalau kita mengacu pada hal yang sifatnya subtantif sebenarnya.
Bahwa capres itu tidak harus umur 40 tahun, 35 boleh, 30 boleh, 25 tahun boleh, dan seterusnya.
Nggak ada persoalan. Secara subtansi saya kira memang tidak ada perdebatan apa pun yang secara signifikan.
Tapi kan publik menebak seakan akan bahwa uji materi tentang umur pencapresan ini dikaitkan dengan soal bagaimana kemungkinan Gibran bisa maju di 2024.
Saya dalam berbagai kesempatan selalu mengatakan.
Ini semacam karpet merah yang sengaja untuk menggoda Gibran Rakabuming Raka untuk bisa bertanding di Pilpres.
Kenapa begitu? Saya kira banyak fakta politik yang perlu kita sajikan.
Pertama ya, sudah mulai muncul wacana di kalangan elit.
Partai itu sudah mencoba untuk mendudukan antara Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka.
Karena ada asumsi siapa pun yang mendapatkan, ingin mendapatkan pengaruh dan dukungan maksimal dari Jokowi.
Maka syarat utamanya harus menjadikan.
jadi sekarang kita menggunakan kepentingan
masyarakat yang mendapatkan pertanyaan dan pertanyaan

Untuk menduetkan Prabowo.
dengan cara yang berbeda

Kedua.
kita harus mencari pertanyaan pertanyaan media
Pertanyaan pertanyaan komunitas politik.
Sekarang itu sudah mengarah bahwa soal ambang batas umur pencapresan bukan yang lain.
Pastinya mengarah kepada Gibran.
Kalau kita mengacu pada pembicaraan.

pastinya mengarah kepada gibran

pembicaraan netizen di dunia maya

Pembicaraan soal pencapresan ini.
Umur ambang batas pencapresan ini.
Memention nama Gibran ketimbang.
Nama nama lain jauh lebih baik.
Yang saya kira memang menjadi anasir.
Bahwa ambang batas pencapresan.
Ini memang sangat dikaitkan dengan.
Yang keempat satu Putri, Gibran itu.
Tidak pernah menyatakan menolak.
Nah, itu variable bahkan di sebuah.
Mas Gibran, kalau Anda.
Dilamar sebagai cawapresnya Prabowo.
Mau maju atau tidak.
Nggak pernah memberikan jawaban iya atau tidak.
Masih cukup umur.
Masih butuh pengalaman.
Masih butuh jam terbang dan seterusnya dan seterusnya.
Padahal jawabannya cuma dua.
Kalau memang menolak ya udah saya nggak mau.
Apa pun yang terjadi, kiamat pun besok.
Saya tidak akan maju sebagai cawapres.
Ingat misalnya dirinya itu adalah kader PDIP.
Di mana PDIP sudah memutuskan.
Ada nama Ganjar untuk maju.
Kalau itu yang terjadi soal uji.
Umur batas yang kemudian sebagai syarat pencalonan ini.
Tidak akan lagi dikait-kaitkan dengan Gibran Rakabuming Raka.
Oke, baik. Jadi nanti kita melihat.
Perkembangannya seperti apa ya, Mas Adi.
Mahkamah Konstitusi juga.
Sudah terus berlangsung.
Keterangan dari para saksi.
Juga yang terbaru ada saksi dari.
Anggota DPR dan kemudian menyerahkan.
Seluruhnya kepada tentu saja.
Putusannya di Mahkamah Konstitusi.
Kita tunggu akan segera diumumkan.
Mas Adi, terima kasih sekali lagi.
Atas waktunya sore hari ini di CNN.
Terima kasih, Putri.